Dan menggencarkan vaksinasi COVID-19 ini adalah salah satu cara pemerintah untuk mengejar target herd immunity atau kekebalan kelompok secepat mungkin sebagai upaya menghentikan pandemi virus corona di tanah air.
Penyandang disabilitas pun jadi salah satu target program vaksinasi COVID-19.
Terdapat 38 juta jiwa difabel dengan beragam jenis disabilitas di Indonesia, sebagian besar ada di usia produktif dan rentan terpapar COVID-19.
Dengan jumlah yang cukup besar yang penting dalam upaya mengejar herd immunity, pemerintah berupaya merangkul penyandang disabilitas dalam program vaksinasi COVID-19 nasional.
Pemberian vaksin kepada penyandang disabilitas secara inklusif yang telah dimulai sejak 11 Maret 2021 dilaksanakan sebagai bentuk kesetaraan dan menandai dimulainya program vaksinasi tahap ketiga yang menyasar masyarakat kelompok rentan sebanyak 63,9 juta orang.
Dalam dialog produktif Kabar Kamis,
Vaksinasi inklusif untuk disabilitas yang disiarkan secara daring melalui kanal YouTube. Ya, yang jelas kami selalu berupaya untuk memastikan bahwa pendamping dan penyandang disabilitas yang didampingi itu dalam kondisi yang selalu sehat. Budi Prasojo, Kepala Sekolah SLBG Yayasan Dwi Tuna Rawinala menuturkan bahwa penyandang disabilitas selayaknya memang menjadi prioritas pemberian vaksin karena sangat rentan terpapar COVID-19. Nah, itu kami pastikan. Kemudian yang
Kami selalu memperhatikan protokol-protokol kesehatan, khususnya yang berkaitan dengan bagaimana penggunaan masker, menjaga jarak aman.
Kemudian membiasakan untuk cuci tangan.
Dan sebagainya. Memang itu hal yang nggak mudah. Bagi anak-anak kami sangat sulit sekali untuk menerima sebuah konsep, kenapa sih saya kok harus pakai masker, kenapa saya harus jaga jarak aman.
Anak-anak kami kan keterbatasan secara intelektual, kebetulan komunikasi ganda.
Perlakuan khusus akses vaksinasi menjadi penting untuk mengatasi sejumlah kendala yang muncul terkait penyelenggaraan vaksinasi bagi kaum difabel.
Staf khusus Presiden RI Angkie Yudistia menyebut.
Penyelenggaraan vaksinasi bagi penyandang disabilitas tidak mudah karena terdapat sejumlah tantangan terkait akses informasi serta mobilitas.
Tantangannya kita adalah mungkin apakah ini menumpuk gitu, apakah menjadi penumpukan, bisa menjaga jarak apa tidak.
Kalau untuk teman disabilitas yang bisa mandiri, ini bisa diatur untuk menjaga jarak. Tapi kan ragam disabilitas itu banyak, belum tentu mereka bisa memahami di lingkungan yang baru.
Jadi ini kita buat berdasarkan rombongannya.
Peran serta semua pihak menjadi kunci dalam upaya pembiasan yang pada akhirnya menciptakan lingkungan inklusif bagi penyandang disabilitas di tanah air, terutama terkait akses vaksinasi.
Sosialisasi dan distribusi informasi kepada keluarga yang menjadi support system atau daya dukung bagi kaum difabel mengenai program vaksinasi COVID-19 nasional.
Yang dijalankan pemerintah pun juga menjadi hal penting guna menyukseskan.